Bagian pentingnya mungkin juga ini ya Pak ya, kita sama-sama lihat seperti ini pergerakan atau perjalanan dari Prabowo Subianto dan juga Gibran Rakabuming Raka.
Sebagai pasangan yang diusung oleh Koalisi Indonesia Maju ini dan saat ini sudah menuju ke Indonesia Arena di kawasan GBK Senayan, Jakarta.
Ini tampak juga kita lihat suasana jalan pasti sudah disterilkan begitu ya, karena kita lihat bersama bahwa cukup sepi begitu ya.
Mudah-mudahan ini juga masyarakat yang mau beraktivitas di sekitar sini sudah memiliki jalur alternatif sehingga bisa menghindari kawasan-kawasan yang memang sudah terinfo sejak kemarin.
Yang akan menjadi arena dari pasangan calon ini untuk lewat sebelum mereka menuju ke
KPU untuk mendaftarkan. Dan kita ketahui bersama bahwa hari ini ya Pak Arief adalah hari terakhir bakal pasangan calon presiden dan juga pasangan calon wakil presiden untuk mendaftarkan ke KPU.
Jadi memang hari ini memang harus terakhir.